Katakan pada Prabu Surawisesa.
Aku tidak akan mencekik rakyatku sendiri.
Hanya untuk mengikuti kesenangannya.
Suruh Prabu Surawisesa memperhatikan rakyatnya.
Kami akan menurunkannya paksa dari tahta.
Putraku, apa yang terjadi padamu?
Apa yang dilakukan putraku?
Dia tidak boleh berbuat kejam kepada rakyatnya.
Atau Dewata akan mengutuknya.
Prajurit, sekarang antarkan aku untuk menemui Gusti Prabu.
Dia harus membebaskan rakyatnya.
Dia tidak boleh mencelakai rakyatnya.
Atau kutukan dari Dewata itu benar-benar akan terjadi.
Aku tidak mungkin membiarkan itu terjadi.
Hamba tidak bisa mengantarkan.
Gusti Ratu untuk menemui Gusti Prabu.
Tidak, kau tetap harus mengantarkan aku.
Saya hanya mentaati perintah Gusti Prabu Surawisesa.
Putraku, jangan lakukan itu, putraku.
Jangan hukum rakyatmu dengan cara yang kejam.
Kau boleh saja perlakukan ibunda seenak hatimu.
Bunda masih bisa menerima.
Tapi Bunda tidak bisa membiarkan kau terkena kutukan Dewata.
Tidak ada seorang ibu di dunia mana pun
Yang tega membiarkan putranya celaka.
Kenapa pukulanku sama sekali tidak bisa melukai?
Justru dia tampak biasa saja.
Paman Patiraga tidak mudah dikalahkan.
Ya Allah, tenaga dalamku belum pulih benar.
Meskipun aku sudah mengeluarkan semua jurus yang aku punyai.
Lagi pula, aku tidak mengerti mengapa Paman Patiraga menyerangku seperti ini.
Paman Patiraga bahkan seperti tidak merasa kesakitan sama sekali.
Pertarungan ini tidak seimbang.
Lama-lama aku bisa kalah.
Paman bukan mau menyerangku. Paman menyalurkan hawa murni paman kepadaku. Cepat bersila. Atur tenaga dalammu. Apa maksudmu? Cepat bersila. Cepat bangun. Gagak Lumayung.
Kau sekarang sudah menguasai ilmu karang. Paman, Paman, apa maksudmu? Tuanku Patiraga mau.
Menepati janjinya. Dia sudah berjanji akan mewariskan ilmu karang kepada siapa pun.
Yang membantunya keluar dari penjara gua ini. Paman, terima kasih atas ilmu yang Paman.
Berikan kepadaku. Tetapi sebenarnya aku ikhlas untuk membantu paman, walaupun tanpa imbalannya. Ki Patiraga hanya mau.
Aku mohon pamit. Terima kasih, Burung. Paman. Assalamualaikum. Apa katamu? Gusti Prabu Surawisesa.
Menaikkan pajak dan menuntut upeti lebih besar lagi. Gusti Adipati, demikianlah pesan.